Cerita dalam bahasa Indonesia.
Siapa yang akan membunyikan bel si kucing?
Pada suatu waktu, di loteng sebuah rumah besar, tinggallah keluarga Nibel.
Tidak, bukan keluarga manusia, tapi keluarga tikus.
Keluarga Nibel adalah kelompok yang sangat bangga.
Kau lihat, mereka bukan tikus biasa.
Mereka selalu memiliki ide-ide hebat untuk memperbaiki kehidupan mereka.
Bagaimana kalau kita membangun dapur kita sendiri?
Dan nanti kita pergi membeli makanan kita sendiri dari pasar.
Oh iya, benar. Itu akan sangat menyenangkan.
Aku punya ide yang lebih baik.
Bagaimana kalau kita membuka supermarket kita sendiri?
Kita akan menghasilkan keuntungan besar.
Dan bisa membeli rumah ini.
Oh ya, benar, itu akan sangat menyenangkan.
Tapi itu semua hanyalah sebuah ide.
Wanita manusia dan suaminya mengundang beberapa tamu untuk makan malam hari ini.
Dan kita semua tahu apa artinya itu.
Kita akan mempunyai pesta.
Aku pikir dia akan mengatakan sebuah perjamuan.
Pesta jauh lebih baik.
Aku sudah bisa mencicipi makanan.
Hebat, ini berarti aku bisa memiliki bagianmu.
Aku tahu, aku tahu. Kita semua sangat senang tentang hal ini.
Tetapi kita harus melakukan ini dengan baik.
Bagaimanapun juga, manusia-manusia ini adalah makhluk makhluk agung yang bisa menangkap kita dalam waktu singkat.
Benar, aku bercanda. Manusia tidak akan pernah bisa menangkap kita.
Tapi kita harus berhati hati. Sekarang Tom dan aku akan bersembunyi di balik lemari es.
Setelah malam tiba, kami akan memberi isyarat kepada semua untuk datang.
Marlin pergi dengan Tom untuk bersembunyi di balik lemari es.
Dalam perjalanannya, dia memberitahu Tom tentang ide dari Jerry Nibble.
Kau tahu, Tom, Jerry belakangan ini selalu berbicara tentang menyatakan perang terhadap manusia. Seluruh planet ini bisa menjadi milik kita.
Wow, itulah yang aku katakan kepada Jerry. Dia sangat kuat. Apa dia membicarakan caranya?
Eh, tidak, sebenarnya kami tidak pernah sampai ke bagian itu. Aku yakin dia akan memikirkan sesuatu.
Oh, tentu saja. Kita keluarga Nibble sangat pintar.
Saat malam tiba di rumah besar.
Marlin dan Tom memberi isyarat kepada tikus lainnya.
Dan itu dia.
Segala macam makanan tergeletak di atas meja kayu besar.
Semua tikus menikmati pesta mereka.
Oh, aku tidak mau makan lagi.
Anggota paling bijak dari keluarga Nibel adalah Papa Tikus.
Ketika semua tikus berbaring dengan perut mereka yang berat, Marlin berjalan ke sudut loteng untuk menemui Papa Nibble.
Halo, Papa. Kenapa kau tidak ada di pesta hari ini?
Aku mulai tua untuk pesta sekarang, Nak. Aku harus lihat apa yang aku makan.
Aku makan apa yang dibawa Semi kecil dari sana.
Tapi kenapa kau tidak tidur?
Aku terlalu bersemangat untuk tidur.
Kami akan memenangkan pertarungan makan melawan manusia hari ini.
Jadi aku berpikir tentang ide Jerry untuk menyatakan perang terhadap manusia.
Menyatakan perang terhadap manusia.
Apa kau sudah gila?
Tidak, ini ide yang bagus.
Ini ide yang tidak berguna.
Hah, kenapa papa selalu tidak, tidak.
Iya, iya, itu kata yang tepat, tidak mendukung.
Aku bukannya tidak mendukung, nak. Maksudku adalah sebuah ide, tidak peduli sebesar apa, tidak ada gunanya jika kita tidak bisa bertindak.
Hanya karena kita memiliki ide-ide yang besar.
Bukan berarti kita cerdas dan juga berani.
Tapi keluarga kita cerdas.
Kau akan lihat, Papa. Kita akan menyatakan perang terhadap manusia dan kita akan menang.
Marlin benar-benar bingung.
Dia tidak mengerti bagaimana bisa memiliki ide besar tidak bisa disebut cerdas.
Keesokan harinya, ketika wanita itu memasuki dapur, dia terkejut.
Maukah kau datang ke sini? Tolong.
Apakah kau makan semua sisa makanan tadi malam?
Apa? Tidak, tidak sama sekali. Aku menyikat gigi dan langsung tidur.
Tidak, jangan berbohong padaku. Aku ingat sekali ada banyak makanan di atas meja tadi malam.
Dan tiba-tiba semua makanan itu hilang di pagi hari ini.
Kau tahu kan kalau kau ini sedang diet? Itu dia. Kau hanya akan makan buah hari ini, tidak ada lagi.
Tapi, aku tidak melakukannya.
Berhenti berbohong padaku.
Tapi aku tidak berbohong. Aku bahkan tidak melihat makanan.
Mereka tidak tahu tentang tikus di loteng mereka.
Setiap kali beberapa makanan ditinggalkan, tikus akan memakannya dan wanita itu akan menyalahkan suaminya.
Kemudian suatu hari, ketika Marlin dan Tom sedang makan sepotong roti.
Marlin mendengar sesuatu yang aneh.
Tunggu, apa kau dengar itu?
Hei, itu pasti kucing tetangga, Snuggles.
Nama macam apa itu, Snuggles?
Kucing itu tidak terlihat seperti Snuggles.
Dan bagaimana manusia-manusia ini menganggap kucing itu lucu?
Kucing adalah monster. Monster.
Dengarkan baik baik, itu bukan Snuggles.
Itu kucing lain.
Dan semakin mendekat. Marlin dan Tom bergegas untuk melihat apa yang sedang terjadi.
Tidak, tidak, tidak, ini tidak mungkin terjadi. Mereka punya kucing.
Seekor kucing, Kucing, kucing.
Ya ampun, ya ampun, aku tidak bisa bernafas, aku tidak bisa bernafas.
Toff, aku sekarat.
Baiklah, baiklah, ingat pelatihan kita.
Rasakan emosinya, lihat tangan tanganmu.
Sekarang apa yang kau pikirkan?
Oh ya, benar, ini berhasil.
Lihat tangan kau, karena begitu kucing akan mencium kita, tangan kita akan hilang.
Siapa yang memberi manusia manusia itu ide bodoh membawa kucing ke rumah?
Maksudku, makhluk besar berbulu.
Mereka memiliki kumis, itu terlihat sangat aneh.
Helaian rambut aneh ditempatkan di samping mulut mereka.
Marlin, kita juga punya kumis.
Kau berpihak pada siapa, sobat?
Kita harus mengadakan pertemuan darurat.
Bagaimana mereka bisa melakukan ini?
Kita di sini lebih dulu. Ini adalah rumah kita.
Baiklah, mungkin kita terlalu bereaksi. Tidak semua kucing memakan tikus, kan?
Mungkin kucing ini vegetarian. Mungkin saja dia makan rumput.
Ini sangat bodoh. Aku katakan kita hidup seperti yang kita miliki tanpa rasa takut.
Ya, aku setuju.
Ya, itu benar.
Baiklah, dia benar. Ini rumah kita. Kita datang ke sini lebih dulu.
Mari kita usir makhluk kecil berbulu itu.
Dan dengan demikian diputuskan, tikus akan hidup terus seperti yang mereka lakukan.
Mereka akan menghadapi binatang yang perkasa.
Tikus mulai berkeliaran, sedikit takut tapi berani.
Tapi semuanya tidak berjalan seperti yang direncanakan.
Itu menghancurkan keluarga.
Perlahan-lahan, tikus dari keluarga Nibel mulai meninggalkan rumah besar itu.
Tidak, teman-teman, kita adalah keluarga.
Kita bisa melakukan ini.
Dia adalah kucing dan kita adalah tikus.
Dia tidak akan pernah membiarkan kita hidup damai di sini.
Sangat indah hidup di loteng ini sebelum semuanya berakhir.
Kita tidak akan pernah melupakan hari-hari kita di sini.
Keluarga itu menyusut.
Setiap hari berlalu, ketakutan pada kucing semakin dalam di antara Nibel.
Mereka mulai meninggalkan loteng satu persatu.
Stuart penari itu, Jenny yang pintar, Chom si pengunyah, semuanya sudah pergi.
Tidak peduli seberapa hati hati tikus itu, kucing itu akan selalu menemukan mereka.
Hari demi hari menjadi berbahaya untuk membawa makanan.
Sudah cukup, kita harus melakukan sesuatu untuk kucing itu sekarang.
Aku butuh sebuah ide. Ayolah.
Terkenal memiliki ide-ide yang hebat.
Aku punya ide.
Kenapa tidak pergi dan mengeluh kepada manusia tentang kucing itu?
Kita bisa katakan pada mereka bahwa kucing itulah yang menghabiskan semua makanan.
Itu adalah pemikiran yang bagus.
Tapi masalahnya adalah manusia itu tidak cukup berpendidikan.
Untuk memahami apa yang akan kita katakan.
Iya, benar. Itu masalahnya.
Ayolah, putar otak kecil kalian itu.
Aku mengerti. Kalau kau memikirkannya, masalah sebenarnya adalah kita tidak bisa melihat kucing itu datang, iya kan?
Maksudku, sebentar saja kita melakukan kegiatan kita, tiba-tiba kucing itu seperti melompat entah dari mana.
Ya, tentu saja.
Itu terjadi ketika aku sedang membaca resep itu di meja.
Siapa yang kau bicarakan? Kita semua tahu kau tidak bisa membaca. Kau melihat tikus-tikus betina di kebun.

Bagaimana jika kita melakukan sesuatu yang akan memberitahu kita di mana kucing itu berada?
Jadi, jika dia ada di ruangan lain dengan manusia itu, kita bisa makan di dapur.
Hmm, masuk akal. Tapi bagaimana kita tahu itu?
Ayo kita beri kucing itu bel. Hah?
Menjual kucing? Maksudku, aku bukannya ingin bermanja manja di sini.
Tapi kucing itu akan kita jual pada siapa?
Maksudku, siapa yang akan membelinya dari kita?
Tidak, tidak dijual. Bel.
Mari kita letakkan bel di lehernya. Dengan begitu akan berdentang setiap kali dia bergerak.
Jadi setiap kita mendengar bel, kita akan tahu dia berada di mana.
Dia akan datang mengendus kita dan kita tidak akan ada di sana. Aku ingin melihat raut wajahnya.
Luar biasa, itulah yang aku sebut ide yang hebat.
Kau berhak mendapatkan pie terbesar untuk idemu. Yang terbesar.
Kita akhirnya akan tinggal di rumah ini tanpa rasa takut.
Ini adalah ide yang hebat.
Ya, tikus-tikus yang pergi akan sangat menyesal. Kita tidak akan lari.
Ini rumah kita.
Aku sangat bangga padamu. Kau tahu apa?
Idemu harus dihormati, Sammy.
Dengan demikian aku nyatakan hari ini dalam sejarah keluarga Nibel sebagai Hari Bel si Kucing.
Bolehkah aku mengajukan pertanyaan yang sangat konyol?
Aku hanya tikus.
Tua yang mencoba mengikuti generasi yang lebih baru.
Kau tahu, maafkan kecepatan lambatku.
Tetapi apakah semuanya yakin tentang ide ini?
Tentu saja iya.
Apa? Kau pikir kita akan bersorak tanpa memikirkan ini?
Ayolah, Papa, kita bukan gerombolan yang mempunyai ide tanpa memikirkannya.
Ya, kami adalah jenis gerombolan yang tidak.
Mengikuti tanpa berpikir, aku kira.
Baiklah kalau begitu aku punya satu pertanyaan.
Siapa yang akan membunyikan bel si kucing?
Siapa yang akan membunyikan bel si kucing?
Iya, maksudku, satu tikus harus pergi ke sana dan meletakkan bel di leher kucing itu.
Iya kan? Siapa yang akan melakukannya?
Tiba-tiba semuanya terdiam.
Para tikus saling memandang berharap ada yang menjadi sukarelawan.
Tapi tidak ada yang melakukannya.
Baiklah, Jerry bisa melakukannya.
Maksudku, bukankah kau yang menyatakan untuk berperang terhadap manusia?
Maksudku, aku katakan, mari kita mulai dengan kucing.
Apa? Tidak, maksudku.
Aku harus tetap hidup untuk memimpin pasukan untuk menyatakan perang, ya kan?
Maksudku, apa kau lihat gigi kucing itu?
Kau adalah seorang pemimpin, mengapa tidak kau saja melakukannya?
Apa? Tidak, maksudku apa yang akan kalian lakukan jika terjadi sesuatu padaku?
Aku tidak bisa melakukan itu. Tikus lain akan melakukannya.
Ayolah, katakan, siapa yang akan melakukan ini?
Tidak ada yang siap mempertaruhkan hidup mereka, baik Jerry maupun Marlin sendiri.
Lagi pula.
Itu adalah hal yang mudah untuk dikatakan, tapi sulit untuk dilakukan.
Dan tidak satupun dari keluarga Nibel cukup berani untuk memasang bel di kucing itu.
Mereka semua mengemas barang-barang mereka dan meninggalkan loteng.
Dan dengan demikian, rumah besar itu bebas dari tikus.
Sebuah ide tidak peduli sebesar apa pun tidak ada gunanya jika kau tidak bisa bertindak.